Masa pandemi, ekonomi syariah bisa berperan dalam membangkitkan ekonomi sebagai penggerak usaha kecil menengah di masyarakat agar para pelaku UMKM bisa kembali bangkit.
Indonesia memiliki potensi yang cukup besar dalam pengembangan sektor keuangan syariah dan ekonomi syariah.
Terutama di masa pandemi seperti ini, kehadiran ekonomi syariah dapat membantu terutama para pelaku UMKM.
Peningkatan keuangan ekonomi syariah di berbagai negara saat ini sangat penting, baik di tingkat nasional maupun internasional.
Beberapa negara di Eropa sudah mulai mengembangkan ekonomi syariah.
Untuk itu, Saudagar Muslim Indonesia siap membantu dan mendorong pemerintah dalam mengembangkan industri ekonomi syariah agar dapat bisa bersaing secara global dengan negara-negara yang sudah menerapkan ekonomi syariah.
untuk itu saudagar muslim indonesia siap membantu dan mendorong pemerintah dalam mengembangkan industri ekonomi syariah agar dapat bisa bersaing secara global dengan negara negara yang sudah menerapkan ekonomi syariah